Sebanyak 85 tenaga medis dan pekerja di Rumah Sakit Umum Daerah Jayapura, Papua dinyatakan
Positif COVID-19. 5 di antaranya merupakan dokter umum dan dokter spesialis, 46 orang merupakan bidan.
Dan perawat, serta 13 tenaga laboratorium. Sedang 20 orang lainnya berasal dari bagian gizi, farmasi,
Tugas pembersihan dan pengamanan. Saat ini sebagian dari mereka menjalani perawatan di
Rumah sakit. Sisanya menjalani karantina di salah satu hotel di Jayapura, serta karantina.
Mandiri di rumah masing-masing. Karena banyaknya jumlah tenaga medis dan pekerja rumah sakit yang
Positif COVID-19, pihak rumah sakit menutup dan menggabungkan sebagian ruangan inap mereka.
Penutupan ini dilakukan hingga waktu yang belum ditentukan. Puskesmas Wates dan Puskesmas Pembantu
Di Kecamatan Magersari, Kota Mojokerto, Jawa Timur, ditutup dan tidak diperbolehkan melakukan
Pelayanan sejak Senin lalu.
Hal ini menyusul seorang dokter dan tenaga keamanan dinyatakan positif COVID-19. Saat ini
Keduanya menjalani isolasi di Rusunawa Cinde, Kecamatan Prajurit Kulon, Kota Mojokerto. Setelah
Melakukan tracing sebanyak 40 tenaga kesehatan yang sempat kontak dengan pasien akan mengikuti.
Tes rapid dan swab. Sementara untuk pelayanan dialihkan ke puskesmas lain. Seorang dokter
Yang menangani pasien COVID-19 di IGD RSUD Dr. Sujati Sumadiarjo.
Di Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah meninggal dunia akibat COVID-19. Dr. Sofyan sebelumnya
Menjalani karantina setelah merasakan gejala COVID-19. Dirinya kemudian melakukan tes swab.
Pada Kamis lalu, sebelum akhirnya menjalani perawatan di rumah sakit tempatnya bekerja.
Pada Jumat. Hasil tes swab yang baru keluar pada hari Minggu menunjukkan dokter tersebut positif.
COVID-19. Merujuk pada hasil ini, Dr. Sofian langsung dibawa ke Rumah Sakit Umum Mawardi untuk
Mendapat penanganan lebih lanjut. Namun, Dr. Sofyan meninggal pada Rabu sore. Tim Liputan, CNN Indonesia.